Fahri Hamzah mengajukan 3 aset tambahan milik 5 petinggi Partai Keadilan Sejahtera.
Untuk disita oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sebagai ganti rugi senilai 30 miliar rupiah.
Fahri mendesak Sohibul Iman dan elit PKS lainnya segera melaksanakan putusan yang dimenangkannya.
Total 11 aset pemimpin PKS diminta Fahri Hamzah disita oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Aset yang diajukan itu adalah milik 5 petinggi PKS sebagai tergugat.
Yakni pengurus pusat PKS Sohibul Iman, serta Dewan Pengurus Pusat PKS Abdul Muiz, Sadi Hidayat Nurwahid.
Surahman Hidayat, Abdi Sumaiti, dan Abdul Muiz Saidi.
Kuasa hukum Fahri Hamzah, Mujahid Latif juga menyatakan telah melengkapi data aset milik petinggi PKS.
Seperti rumah untuk disita, ia menyebut kliennya menuntut hak ganti rugi 30 miliar rupiah.
Sebelumnya diketahui Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan gugatan Fahri Hamzah.
Fahri dari Partai Keadilan Sejahtera.
Selain menyatakan pemecatannya tidak sah, majelis hakim menghukum PKS membayar 30 miliar rupiah kepada Fahri.
Punya poin penting.
Kita ini sebenarnya mengingatkan kembali kepada para
Kepada PKS untuk segera melaksanakan.
Isi putusan pengadilan. Dikasih surat.
Tidak direspon, dipanggil pengadilan tidak datang.
Sampai saat ini tidak ada.